Pangeran seperti kamu.
Mampu membunuh seorang raja sendirian.
Ternyata kau juga berbakat menjadi badut.
Mengambil barang orang lain.
Dengan cara paksa.
Bukankah itu sifat yang tidak terpuji, Raden?
Bukankah Raden sudah pernah berjanji?
Untuk merubah sikap.
Aku tak perlu nasihatmu lagi.
Kau tidak usah.
Ikut campur dengan urusanku.
Aku sudah tidak butuh kau lagi.
Sebaiknya kau pergi dari sini, Syenur Jati.
Raden mengusir hamba.
Hamba tidak akan pergi dari sini.
Sudah memerintahkan hamba.
Untuk mengawal Raden ke mana Raden pergi.
Tidak ada satu orang pun.
Yang boleh menentangku.
Aku adalah calon putra mahkota Pajajaran.
Senurjati berani menentangku?
ringkus senurjati berani menentangku
Hamba tidak ingin ada pertumpahan darah di sini.
Kalau itu keinginan Raden.
Hamba akan pergi dari sini.
Kalau terjadi apa-apa dengan Raden.
Hamba tidak akan bertanggung jawab.
Bawa barang antik yang ada di kotak itu.
Aku

Argadana, apa yang dia lakukan di sini?
Untuk apa dia bersemedi?
Sepertinya dia sedang terluka.
Aku bisa mencoba kekuatan dengan menyerang.
Aku ingin tahu sejauh mana kesaktianku sekarang.
Kalah dari Kian Santang bukan berarti aku juga kalah dari Argadana.
Paman Argadana.
Pasti kau habis kalah bertarung.
Buat apa kau bersemedi?
Karena nantinya kau akan kalah juga.
Paman Argadana.
Aku tidak sedang ingin.
Bergurau, Mahesa.
Maka aku akan.
Itu tidak akan pernah terjadi.
Aku yang akan menghabisi.
Kalah dalam bertarung.
Itu sudah menjadi takdirmu.
Aku belum sembuh benar.
Karena itu dia berani.
Tapi dia juga belum tahu.
Ternyata dia masih sangat kuat.
Aku tidak bisa mengalahkan.
Lebih baik aku pergi dari sini.
Aku tidak akan membuang-buang waktuku percuma.
Hanya untuk melayani bocah gendut itu.
Aku akan meneruskan semediku.
Kenapa aku selalu kalah?
Padahal aku sudah menguasai ajian-ajian tingkat tinggi.
Dan mempunyai pusaka-pusaka yang hebat.
Kian Santang.
Bisa mudah mengalahkanku.
Dan Argadana.
Walaupun dia tidak sakti.
Tapi dia bisa mengalahkan.
Berani kau menghina aku?
Kita bertemu lagi, Pangeran Manja.
Sekarang aku adalah calon putra mahkota Pajajaran.
Aku baru saja membunuh Raja Karangsedana.
Aku
Aku akan menang.
Aku
Aku
Dasar pangeran manja.
Aku
Katanya kau bisa membunuh raja.
Tapi baru kena tongkat saja sudah keok.
Dasar kau pecundang.